Mencoba untuk melakukan finishing, penghalusan daripada keramik berbentuk candi ini. Ini agak
Jadi kamar tidur hanya untuk tidur.
Itu yang ingin kita jaga.
Sesuatu yang membuat mereka suka. Dan waktu itu kita benar-benar ingin melayani mereka.
Nggak. Jangan sih. Makanya. Oh, maksudnya kalau sampai terjadi, Kalau sampai terjadi sih mungkin Desto yang menang karena dia dapat Andre Drummond.
Kerana di Singapura itu bila orang-orang Bawean datang, Pule Bawean ini
Nah, sama si Seth Curry gue gak tau ya kenapa Seth Curry nih.